Antrean panjang warga mengular saat pelaksanaan rapid test COVID-19 yang digelar Relawan Indonesia Bersatu.
Di area parkir Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat pada Minggu siang.
Meski harus antre panjang dan tengah menjalani ibadah puasa Ramadan,
Tak menyurutkan antusiasme warga untuk mengikuti rapid test.
Adanya rapid test yang digelar massal tanpa dipungut biaya ini diapresiasi para warga.
Sejumlah warga mengaku harus mengikuti rapid test guna mengetahui secara pasti kondisi kesehatan mereka.
Meski digelar di kawasan zona merah COVID-19,
Namun sejumlah warga mengaku tak khawatir lantaran telah menerapkan protokol kesehatan sesuai anjuran pemerintah.
Kebantu, kita bisa tahu kan hasilnya gimana. Oh, kalau takut sih enggak sih mas, yang penting kita
Bisa jaga diri sama jaga kesehatan aja sih ya. Kan karena kan kalau dari pemerintah udah dianjurin nih gimana.
Caranya hindar ya dari corona ini ya. Ketua Relawan Indonesia Bersatu Lawan COVID-19,
Sandiaga Uno mengungkapkan pada hari kelima pelaksanaan rapid test gratis,
Sebanyak 1.624 warga telah berpartisipasi mengikuti rapid test.

13 yang terindikasi positif COVID-19.
Dan segera langsung ditangani di Wisma Atlet.
Kerjasama dengan gugus tugas COVID-19.
Rencananya pelaksanaan rapid test massal ini akan digelar sampai hari ke-7.
Atau berakhir pada hari Selasa esok.
Rencananya mereka juga akan menggelar rapid test dengan cara jemput bola.
Ke wilayah zona merah COVID-19.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.